8 tahun mengajar bukan waktu yang singkat.
Nggak usah pakai alasan lah ya, udah fix ya.
Biasanya sate jando ini dijadikan menu sarapan.
Tanggung jawab pemerintah untuk memberikan pelayanan kesehatan yang terjangkau.
Selanjutnya, calon presiden nomor urut 3.
Kepesertaan dari BPJS Kesehatan kan wajib.
Tiap mau lebaran ya, masuk puasa dan lebaran harga pangan naik. Iya.
Saya pun diwanti-wanti untuk memperhatikan jari-jari saya karena khawatir tertusuk.
Ketika mereka mendengar sirene dan bunyi klakson itu, kaget ya.
Dan juga yang kedua, mungkin dampak sosial.
Lalu ada Uni Emirat Arab yang melarang semua maskapai.
Justru penampilan yang cantik dari makanan menjadi daya tarik.
Ini adalah kepedulian rakyat kebanyakan.
Itu diatur di pasal 48B.
Karena banyak yang ngebantai bantai gitu ya.
Bagus buat mentor kita kita.